Hari ini kita telah melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 20.504 spesimen, sehingga total spesimen yang kita periksa adalah satu.
Kasus positif yang konfirmasi positif yang kita temukan sebanyak 1.639, sehingga totalnya menjadi 86.521 spesimen.
Kalau kita lihat sebarannya, maka DKI Jakarta hari ini melaporkan kasus baru sebanyak 313 dan sembuh.
Jawa Tengah melaporkan kasus baru 300 dan sembuh 4.
Jawa Timur hari ini melaporkan kasus baru 275 dan melaporkan sembuh 4.
Sulawesi Selatan hari ini melaporkan 158 kasus baru dan 519 sembuh.
Kalimantan Selatan 109.

Kalimantan Tengah 75 kasus baru, 74 sembuh.
Bali 55 kasus baru dan 119 sembuh.
Saudara-saudara, provinsi yang melaporkan penambahan kasus di bawah 10 ada 15 provinsi.
Dan 5 provinsi melaporkan tidak ada penambahan kasus baru sama sekali.
Di antaranya adalah Bangka.
Belitung, Jambi, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, dan Nusa Tenggara Timur.
Kasus sembuh yang kita laporkan hari ini adalah 2.133, sehingga total sembuh menjadi 45.
Meninggal 127 orang sehingga total menjadi 4.
Kabupaten kota yang sudah terdampak di 34 provinsi.
Dan kita masih melakukan pengawasan terhadap kasus suspek sebanyak 37.505 orang.
Saudara saudara, mari pahami bahwa proses penularan masih terus terjadi.
Oleh karena itu, patuhi protokol kesehatan, patuhi.
Gunakan masker, jaga jarak.
Dan kemudian cuci tangan dengan menggunakan sabun.